Biasanya wahana permainan air ada di tempat-tempat wisata.
Namun kali ini Dea Kartika akan mengajak Anda untuk menjajal wahana permainan air yang berada di atas kapal pesiar.
Kolam renang dan seluncuran yang ramai pengunjung ini tidak berada di daratan loh.
Melainkan di atas kapal pesiar yang sedang berlayar dari Singapura menuju Indonesia.
Ribuan pengunjung wahana air di sini tidak lain adalah para penumpang kapal pesiar Dream Cruises.
Yang menggandeng CNN Indonesia untuk peliputan kali ini.
Saya pun tidak ketinggalan untuk menjajal seluruh wahana permainan air.
Sebelum main air, ikut senam dulu yuk untuk pemanasan.
Saya senam bersama penumpang lain dari negara tetangga seperti Singapura,
Malaysia, dan India di lokasi terbuka yang terletak di lantai teratas kapal pesiar.
Ada lebih dari 5 wahana seluncuran air dengan berbagai bentuk yang ada di atas kapal pesiar ini.
Mulai dari level yang paling gampang hingga yang paling tinggi dan pastinya bikin deg-degan.
Karena nyali saya langsung ciut untuk naik seluncuran yang paling tinggi.
Jadi saya mau yang sedang-sedang saja deh.
Seru banget ya tadi. Ini tapi aman ya. Jadi seru tapi
Juga aman karena bisa dipakai atau digunakan oleh anak-anak yang minimal umurnya 6 tahun.
Karena ini kedalamannya cuma 30 cm aja. Jadi asik tapi aman.
Aduh, jadi nagih nih mau coba yang lebih curam ah.
Walaupun lintasannya pendek, tapi sudut kemiringannya lebih ekstrim dari yang tadi.
Ini lebih deg-degan daripada yang tadi, tapi asik banget.
Lelah habis main air, saya pilih relaksasi di kolam air panas yang mengandung garam.
Duh, sensasi seperti dicubit-cubit bikin saya pengen lama-lama untuk berendam.
Wajar ya kalau wahana air di kapal pesiar ini ramai.
Karena tidak cuma saya saja yang ketagihan menjajal segala macam permainan di sini.
Oh, the pool is also very nice because it's quite big, so like.
Good.
Scary. Oh yeah? Why? Because it's dark. And I'm scared of the dark.
Tuh kan beneran asik.
Jadi buat Anda yang mau mengisi liburan dan bosen ke tempat yang itu-itu aja,
Bisa coba untuk merasakan sensasi seluncuran air dari lantai tertinggi kapal pesiar.